Beralih ke informasi lainnya, Kementerian Kesehatan menyiapkan fasilitas kesehatan.
Dalam upaya mendeteksi dini penyakit hepatitis akut.
Masyarakat juga diminta waspada terhadap gejala yang muncul.
Agar segera mendapatkan penanganan.
Demi terhindar dari resiko buruk pada pasien.
Penyakit hepatitis akut yang menimpa sejumlah anak.
Hingga kini masih belum diketahui penyebabnya.
Sejumlah gejala yang dialami pasien.
Yang diduga menderita hepatitis akut misterius ini di antaranya.
Demam, sakit perut, muntah-muntah, diare,
Urin berwarna pekat, warna kuning pada mata dan kulit.
Kejang hingga penurunan kesadaran.
Sebagai langkah untuk deteksi dini dan mengantisipasi merebaknya hepatitis akut,
Pemerintah menyiapkan fasilitas kesehatan bagi pasien.
Dengan gejala penyakit tersebut.
Di Puskesmas Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan,
Rangkaian pemeriksaan gejala hepatitis akut dilakukan.
Mulai dari anamnesa atau mengumpulkan informasi terkait gejala.
Pemeriksaan fisik hingga tes fungsi hati.
Hingga Selasa pagi, belum ada pasien dengan gejala hepatitis akut.
Yang diperiksa di puskesmas ini.
Kalau misalnya ada warga yang dengan keluhan dicurigainya.
Ke arah hepatitis akut yang belum diketahui penyebabnya itu.
Kan dia gejalanya seperti gangguan saluran cerna gitu ya.
Dan ada gangguan kuning juga gitu.
Jadi memang kita diperiksa sesuai dengan polinya dulu.
Artinya sesuai dengan usianya.
Di sini ada poli anak, poli remaja, atau poli umum.
Lalu nanti diperiksa sama dokter, di anamnesa dan pemeriksaan fisiknya.
Kita sudah bisa pemeriksaan untuk enzim fungsi hati.
Jadi kan yang kita pertama dari anamnesanya seperti apa.
Kalau sudah ke arah kecurigaan ke sana, kita cek di labnya.
Kita fungsi hatinya sudah ada, SGOT, SGPT di sini ada, bilirubin juga ada.
Jadi nanti kita tunggu hasilnya seperti apa.
Kalau ada terjadi peningkatan tapi masih di bawah 500 fungsi hatinya,
Nanti 3 hari kita cek ulang lagi.
Tetapi kalau kondisi keadaan umumnya tidak memungkinkan.
Nantinya kondisinya lemah gitu ya.
Walaupun belum di atas, belum masih di bawah 500 fungsi hatinya gangguannya.
Kita tetap observasi di ruang tindakan namanya.
Nanti kita konsultasi ke rumah sakit, ke RSUD.
Jurubicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril menyebut,
Mengetahui dan waspada terhadap gejala muncul sejak awal.
Penting dilakukan oleh masyarakat. Hal tersebut agar anak tidak terlambat ditangani.
hal tersebut agar anak tidak terlambat ditangani
Seperti air teh, kemudian BAB-nya sudah seperti dempul atau pucat ke keputihan, dan juga ada kuning di mata, di badan, maka itu penanganannya juga ada stepnya. Dan satu lagi, kalau sudah lebih berat, contohnya pasien ini dengan kejang, kemudian dengan kesadaran yang menurun, maka itu harus dilakukan, ditangani di rumah sakit yang besar. Sebagai contoh, di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Syahril juga menyebut